Presiden Joko Widodo mengingatkan seluruh jajaran pimpinan Komisi Pemilihan Umum Pusat.
Agar efisien dalam menggunakan anggaran pemilu 2024.
Mengingat kondisi ekonomi global yang kian tidak pasti di tengah gelombang resesi.
Presiden Joko Widodo meminta seluruh anggota KPU pusat maupun daerah.
Untuk memiliki perasaan yang sama soal penyelenggaraan pemilu 2024.
Di tengah kondisi krisis geopolitik dan ekonomi dunia.
Meski menurut Presiden Indonesia berada dalam pertumbuhan pemulihan ekonomi yang membaik.
Karena itu, untuk mencapai stabilitas ekonomi pada tahun politik,
Efisiensi anggaran menjadi salah satu poin dari empat arahan Presiden Joko Widodo.
Pada rapat koordinasi nasional KPU di Beach Convention Entertainment Center Ancol, Jakarta Pusat pada Jumat pagi.
Selain itu, Presiden meminta KPU untuk mempersiapkan regulasi yang matang.
Terkait tahapan pemilu agar tidak menjadi celah konflik politis.
Yang dimanfaatkan oleh berbagai pihak yang berkepentingan.
Persiapan sumber daya manusia yang memadai.
Serta sosialisasi pendidikan politik pada pemilih dan peserta pemilu.
Juga diperlukan untuk menghindari isu politik adu domba pada pemilu 2024.
Keadaan dunia sedang sulit dan semua kepala negara pusing kepalanya.
Pertumbuhan ekonomi kita termasuk yang terbaik karena 5,72%.
Tapi tetap kita harus hati-hati dan waspada.
Oleh sebab itu, saya titip KPU harus bekerja dengan efisien.
Memanfaatkan anggarannya dengan cermat dan efisien.
Mengatur skala-skala prioritas yang memang.